Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan.
Apakah Anda termasuk orang yang amanah?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Berjumpa kembali di Kultum Ramadan Gapai Kemuliaan.
Pertanyaan ini pertanyaan yang menohok saya sendiri sesungguhnya.
Namun juga mudah-mudahan menjadi pencerah bagi hati kita.
Apakah kita termasuk orang yang amanah?
Mari kita lihat kenyataan di sekitar kita.
Kita mendengar, kita melihat, dan kita juga menjadi saksi.
Bagaimana beberapa kepala daerah akhirnya harus meringkuk di dalam penjara.
Kita juga melihat bagaimana begitu banyak.
Hal-hal yang harusnya dikerjakan tidak diselesaikan dengan sempurna.
Kita melihat bagaimana begitu banyak tugas-tugas yang tidak diselesaikan.
Dan juga hal yang paling penting adalah.
Bahwa sesungguhnya amanah itu bukan sekedar nasihat.
Bukan sekedar perintah, bukan sekedar jargon.
Tapi dia adalah hukum alam.
Tadi saya berjalan dari sana menuju tempat ini.
tidak lain sekedar perintah bukan sekedar jargon
Ingin menunjukkan bahwa jalan ini adalah jalan agar hidup kita selamat.
Apabila diibaratkan kiri kanan kita jurang.
Maka kita harus berada pada jalan yang lurus.
Kalau kita keluar dari jalur, kita mungkin akan masuk ke dalam jurang.
Atau mungkin kita dimakan oleh binatang-binatang buas.
Begitu juga hukum amanah.
Bahwa amanah itu adalah kunci yang telah diberikan kekuasaan.
Oleh Allah Azza wa Jalla.
Di dalam surah 30 ayat 30. Fa'akim wajhaka lid-dini.
Hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada fitrah yang Allah telah tetapkan.
Tak dapat diubah-ubah fitrah itu.
Itulah jalan yang benar, tetapi kebanyakan manusia tidak tahu.
Tentu saja kalau saya berjalan di tempat ini.
Nampak mudah karena jalannya nampak.
Yang di kiri kanan pembedanya nampak.
Namun, di mana letak jalan amanah, jalan yang lurus?
Dia tidak nampak dengan mata kepala.
Tetapi dia nampak melalui mata hati.
Hingga baginda Muhammad SAW.
Beliau berpesan kepada kita.
Mintalah fatwa kepada hatimu.
Ketika kita berjalan di jalan.
Yang lurus, hati akan tenang.
Hati akan tentram.
Tetapi ketika kita keluar dari garis,
Maka sesungguhnya hati kita pun memberikan pesan.
Jiwa kita memberikan sinyal.
Ketika kita keluar dari garis.
Maka emosi kita pada fungsi limbik sistem kita.
Segera memberi sinyal.
Seperti halnya apabila kita ini sedang naik pesawat terbang.
Lalu pesawat terbang itu keluar.
atau keluar garaik

Jalur yang telah diprogram, maka niscaya dia akan memberikan sinyal.
Nah, sinyal-sinyal itulah yang membuat pilot tersadar.
Lalu dia segera mengembalikan pesawatnya pada jalan yang lurus.
Namun kebanyakan kita sebagai manusia, sinyal itu sudah dibunyikan.
Sinyal itu sudah memberi tanda. Sinyal itu sudah memberikan pesan.
Lalu yang terjadi, kita biarkan mengatakan, ah, saya tidak mendengar.
Biarkan, yang penting saya untung. Ah, ini bukan urusan.
Toh tidak ada yang tahu, padahal di sini tahu.
Nah, ketika itu terjadi, yang terjadi adalah kita keluar dari garis.
Lalu kita hilang ditelan oleh alam.
Inilah kunci bahwa keberhasilan kita bukan terletak bagaimana kita mendapatkan apa yang kita inginkan.
Namun apa yang kita inginkan?
Berada pada jalan yang telah Allah tetapkan.
Mudah-mudahan bulan yang penuh rahmat, bulan yang penuh barokah ini.
Membuka kembali mata kita, membuka telinga kita, membuka jiwa kita.
Agar mampu merasakan mana jalan yang lurus.
Banyak sekali yang tidak menyadari ini.
Dianggapnya bahwa amanah hanyalah sekedar kata-kata.
Amanah hanyalah sekedar perintah salah besar.
Adalah hukum alam semesta, hukum besti yang menjaga agar alam senantiasa hidup dalam keseimbangannya.
Seperti sumpah Allah dalam surah Asy-Syams.
Demi matahari dan sinarnya di pagi hari.
Demi bulan apabila mengiringi.
Demi siang apabila ia menampakkan diri.
Demi malam apabila menutupi.
Demi langit dan seluruh binaannya.
Demi bumi dan semua yang ada di permukaannya.
Demi jiwa dan penyempurnaannya.
Allah mengilhamkan sukma, keburukan dan kebaikan.
Beruntunglah siapa yang mensucikannya, rugilah siapa yang mengotorinya.
Apabila planet keluar dari garis orbit,
Maka dia akan hancur ditelan oleh kegelapan.
Apabila jiwa keluar dari garis orbit.
Maka dia pun akan hancur diterkam oleh permasalahan.
Karena itu, jalan yang lurus seperti gambar yang sedang Anda lihat ini.
Jalan yang sedang saya.

Adalah sebuah perumpamaan. Ihdinas.
Jalan yang lurus, jalan yang harus Anda jaga.
Agar kita selamat bukan hanya di dunia, tetapi di akhirat.
Ingat pepatah yang mengatakan,
Apa yang Anda tanam, itulah yang Anda tuai.
Anda akan menuai apa yang Anda tanamkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.